Sebelumnya melalui akun Twitternya, penyidik senior KPK Novel Baswedan menyebut
Sudah memaafkan penyerang yang menyiramkan air keras ke wajahnya.
Namun proses hukum harus tetap berlanjut.
Saya sejak awal sampaikan, saya maafkan pelaku.
Saya katakan juga, saya menerima apa pun yang terjadi kepada diri saya.
Karena saya merasa bahwa saya sedang berjuang untuk kebaikan.
Tentu ada resiko dan itu saya ambil.
Walaupun negara tidak boleh biarkan.
Tentang bagaimana proses hukum yang benar itu adalah wajah hukum Indonesia.
Kalau prosesnya menyakiti nilai-nilai keadilan, bahkan menginjak-injak nilai-nilai keadilan.
Kita semua harus marah, tidak boleh dibiarkan.
Karena bisa terjadi kepada siapa pun.
Itu yang poin ingin saya sampaikan sebagai latar belakang untuk dipahami.
Agar tidak dikira.
Saya secara emosional sebagai korban.
Bukan. Saya maafkan pelaku kok. Iya.
Novel Baswedan sendiri ragu dengan fakta hukum pada saat jalannya persidangan.
Serta tuntutan atas kedua tersangka dalam kasus yang terjadi atas dirinya.
Kepada CNN Indonesia juga, Novel berharap jika vonis hakim nanti tidak berpihak kepadanya.
Ia masih akan berjuang untuk mengungkap kebenaran.
Yang lebih menyakitkan lagi, ini bukan sekedar menyakitkan saya, Mbak.
Orang yang punya perasaan.
Menyakitkan orang yang masih berharap terkait dengan keadilan.
Dan ini luar biasa.
Dituntut 1 tahun untuk perkara penganiayaan berencana.
Penganiayaan berat berencana, akibatnya luka berat dengan pemberatan.
Berarti investigasi harus diulang.
Bagi Pak Presiden adalah.
Dibentuk tim gabungan pencari fakta yang independen.
Yang melibatkan orang-orang yang punya integritas.
Yang punya pengalaman, pengetahuan.
Dan dedikasinya untuk bangsa dan negara.
Pelaku penyiraman air keras terhadap Novel Baswedan.
Roni Bugis dan Rahmat Kadir.
Dituntut 1 tahun penjara oleh jaksa penuntut umum.
Dalam sidang yang digelar di Pengadilan Jakarta Utara 11 Juni lalu.
Kedua terdakwa tidak memenuhi unsur-unsur dakwaan.
Primer terkait dengan penganiayaan berat.
Tim Liputan, CNN Indonesia.